Tapi kenapa? Kenapa baru sekarang dia mengirimkan kabar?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
Yaudah, sebaiknya aku lihat dulu aja isinya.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
Kenapa setiap kali ketemu ada perasaan yang begitu nyaman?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
dia bukan anissa
Dia bukan Mira.
Mama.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
gak usah deh mama
Muncul di hadapan mama dulu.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
Vita belum buka surat itu karena.

cukup surat buat mama
Jadi mama duluan yang buka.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
Mira baru tahu kalau Mira adalah anak mama dari orang tua angkat Mira.
Mereka melakukan penyelidikan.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
Karena waktu hilang dulu.
Mira sempat lupa semuanya, Ma.
Mira cuma mau Mama tahu.
Kalau keadaan Mira baik-baik saja.
Orang tua angkat Mira sangat menyayangi Mira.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
Karena Mira udah punya keluarga baru.
Dan bahagia bersama mereka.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
Belasan tahun kamu menghilang.
Gak ada satu kali pun yang Mama gak ingat sama kamu.
Sekarang kamu bilang kamu.
Kamu mau melupakan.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
Kenapa ada yang kerasa aneh?
Waktu aku sama dia.
Apalagi waktu dia natap mata.
Itu buat aku jadi ngerasa.

Ya ampun, Kak. Lo tuh suka
Sih ngagetin gue? Kalau gue jantungan lo mau tanggung jawab, hah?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
Ah, pasti deh, lu tuh lagi mikirin itu tuh pangeran masa kecil, ya kan?
Ah, lu pilih salah satu dong, Nis. Jadi kan yang satunya bisa buat gue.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
Gue lagi mikirin ibu-ibu yang tadi beli ke sini.
Ibu-ibu? Ada angin apa kalau mikirin ibu-ibu? Emangnya lo kenal sama dia?
Jadi sebenarnya tadi itu adalah pertemuan gue yang kedua kali sama dia.
Waktu pertama kali gue ketemu sama dia itu di stasiun. Waktu gue lagi bagiin brosur.
Di situ gue ngeliat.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
Tapi dari situ gue udah ngerasa, gue ngerasa ada sesuatu ke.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
Gue ngerasa gue udah kenal deket sama dia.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
Dan itu ngebuat gue ngerasa nyaman dan tenang.
Woi, bengong lagi deh, terusin aja bengong terus.
Ya ampun, Nis, kalau menurut gue tuh wajar aja lo ngerasa kayak gitu.
Begitu ada ibu-ibu yang baik sama lo, terus dia perhatian sama lo.
Langsung deh lo ngerasa kalau wah, jangan-jangan ibu kandung gue kayak gitu ya.
Udah deh, gak usah dipikirin, Nis. Dia itu tetap bukan ibu kandung lo.
Ya, mungkin aja kan besok-besok lo gak bakal ketemu lagi sama dia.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
Rasanya aku masih pengen banget bisa ketemu lagi sama dia.
Surat ini betul-betul dibikin sama Mira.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
Di situ tertulis nama pengirimnya dari Mira.
Tapi dia bilang di surat ini, kalau kita tidak usah mencari dia lagi.
Dia sudah bahagia dengan keluarga angkat.
Berarti Mira sudah nggak mau tinggal di rumah ini.
Dia lebih memilih tinggal bersama dengan keluarga angkatnya daripada kita keluarga kandungnya.
Ma, apa dong, Ma, yang harus kita lakukan, Ma?
Apa kita diam saja? Kita terima saja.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
Syukurlah, kelihatannya mereka betul-betul percaya kalau surat itu dari putri mereka yang hilang.
Semoga saja dengan begini mereka akan mengikhlaskan kepergian Mira dan mau menerima Evita sepenuhnya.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
Putriku sudah terlalu lama menderita atas kesalahan yang tidak pernah dibuatnya.
Papa betul-betul nggak menyangka kalau Mira melupakan kita begitu saja, Ma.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
Gak mungkin Mila gak mau ketemu sama.
grandma okelah mama daya
Lagi. Mama.
Mengandung Mira selama 9 bulan, Papa.
Mama melahirkan Mira dengan mempertaruhkan nyawa Mama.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
Gak mungkin dia gak mau ketemu sama mama lagi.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
Gak mungkin Mira gak mau ketemu sama Mama lagi.
Mama gak mau percaya sampai kapan pun.
Mama gak mau percaya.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
Ini salah, Papa.
Ini pasti ada yang salah.
Maksud Mama, surat ini salah?
Itu pasti salah.
Pasti salah besar.
Mira nggak mungkin dengan.
Dengan sendiri dia menulis surat seperti ini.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
Memaksa dia untuk menulis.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
Ini salah besar.
Kamu yang nulis surat ini.
Cinta.
Usah.